Melewatinya. Baiklah, terima kasih banyak, Bibi.
Kalau begitu kami permisi.
Mari Nyai, Sampurasun.
Emangnya Gusti Ratu Subang Larang salah apa sampai harus dihukum cambuk seperti itu?
Jangan kenceng-kenceng, ketahuan prajurit dihukum kamu.
Ya Allah, benar-benar ada yang aneh dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Aku harus menyelidikinya.
Tapi saat ini yang terpenting adalah menyelamatkan Gusti Ratu.
Aku akan menyelidikinya nanti setelah Gusti Ratu selamat.
Ayahanda, Ayahanda, lepaskan ibunda, Ayahanda.
Ayahanda, aku mohon, Ayahanda.
Ibunda, Ibunda tidak apa-apa.
Ibunda Kentering Manik.
Pasti semua ini karena ulah Ibunda Kenting.
Yang telah mempengaruhi Ayahanda Prabu.
Beraninya kau berkata seperti itu padaku.
Beraninya kau menuduhku?
Aku benar-benar tidak bisa terima, Kanda.
Kau telah menghina permaisuri kesayanganku.
Aku akan mencambuknya terlebih dahulu.
Kunaon Nyi Iroh teh dibawa ke sini?
Memangnya Ibu Kasep teh ada di dalam guha?
Apa kau belum sadar?
Aku tidak mempunyai ibu yang sakit.
Aku hanya mengikuti perintah.
Jika aku menangkapmu.
Imbalan besar akan menungguku.
Makanya kau menyerah saja.
Jadi aku tak perlu menyakitimu.
Siapa yang berani menyerangku?
Kalian ingin melanggar perintahku.
Dengan Argadana. Itu adalah hukuman yang setimpal untuk kalian.
Paman, lepaskan aku, Paman. Paman. Paman.
Kakanda, aku mohon Kakanda. Jangan hukum putra kita, Kakanda.
Limpahkan semua hukuman itu padaku. Jangan menghukumnya, aku mohon.
Aku mohon Kakanda jangan.
Kau tidak punya hak bicara.
Nimas? Kurang ajar. Berani-beraninya kau ikut campur dengan urusanku.
Nyiro, Nyiro tidak apa-apa. Tidak nih, Mas.
Nyiroh, aku akan memberi hawa murniku untuk Nyiroh.
Baik, Mas. Mari.
Berani kau sama
Kau
Aku
Aku
Terima kasih nih, Mas.
Terima kasih atas pertolongannya nih, Mas.
Kenapa Nyi Iroh bisa bersama dengan laki-laki jahat itu?
Tadi pemuda itu teh minta tolong Nyai untuk mengobati.
Tapi ternyata pemuda itu teh orang suruhan untuk menangkap Nyai.
Apakah Nyi Iroh tahu siapa yang menyuruhnya?
Tidak nih Mas.
Dia pasti orang suruhan dari Ibunda Ratu Kentering Manik.
Nyiro, kita harus segera menuju ke istana Pajajaran.
Karena hanya Nyi Iroh lah yang bisa membantuku untuk memperjelaskan bahwa aku tidak bersalah.
Baik, Nimas. Mari.
Ikat kedua tangannya.
Ayahanda, mengapa Ayahanda begitu tega dengan diriku?
Paman, tolong lepaskan.

Ayahanda, lepaskan aku, Ayahanda.
Tidak, putraku. Putraku, tidak.
Dia!
Ayahanda.
Aku
Raden, maafkan hamba.
Hamba hanya menjalankan tugas.
Lakukan saja tugasmu dengan benar, Paman.
Orang yang di depanmu.
Hanyalah manusia biasa.
Paman lakukan, Paman lakukan.